Puncak peringatan Gerakan 30 September dimanfaatkan Presiden Joko Widodo untuk nonton bareng film G30 SPKI di lapangan Korem 061 Surya Kencana, Kota Bogor, Jawa Barat pada Jumat malam.
Ya, kehadiran Presiden Jokowi membuat warga berjejalan untuk nonton dan juga berebut bersalaman.
Ratusan warga yang sudah berdesakan di lapangan tenis Makorem 061 Surya Kencana, Kota Bogor, Jawa Barat, Jumat malam langsung berebut salaman saat Presiden Jokowi tiba di lokasi nonton bareng.
Warga juga berebut bisa duduk bareng Presiden Jokowi di depan dua bentangan layar.
Presiden Jokowi hadir dengan pakaian santai sambil menikmati film asli G30 SPKI.
Sementara warga sengaja mengajak keluarga untuk bertemu langsung presiden selain menonton film G.
30 SPKLU.
Bayi.
Oh gitu. Mau apa? Lihat G30 SPKI. Ingin ketemu Pak Presiden.
Mungkin anak-anak bisa jadi lebih berani dalam kebenaran kali ya, beraninya ya.
Lebih bisa tahulah sejarah Indonesia.
Asal mulanya gimana merdeka itu.
Setelah dijajah mungkin masih ada yang lainnya.
Ini kali pertama Presiden Jokowi menonton bareng film G30 SPKI bersama warga sekitar.
Panglima TNI telah menginstruksikan jajarannya untuk nonton film tersebut.